Menuju DKI 1, para pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Terus berusaha untuk meraih simpati masyarakat.
Dalam kampanyenya, Agus Harimurti Yudhoyono menjawab kritik tentang program bantuan langsung.
Sementara yang dia usung.
Benar sekali, dan Gubernur Petahana Basuki Tjahaja Purnama melakukan kampanye di Rumah Lembang.
Sementara Anies Baswedan berkampanye di Kepulauan Seribu.
Agus menjelaskan program BLS sesuai dengan amanah pasal 34 Undang-Undang Dasar 19.
Agus berpendapat warga yang tak mampu harus dibantu dulu kebutuhan perutnya.
Setelah mendapat BLS, mereka akan diberi kail berupa pelatihan keterampilan agar dapat berpenghasilan.
sementara ahok berkata
Ahok mendapat komitmen dukungan dari 11 suku Betawi yang ada di Jakarta.
Yang tergabung dalam Paguyuban Warga Betawi.
Penyanyi Andin juga datang ke rumah Lembang dan memberikan dukungannya bagi pasangan calon Ahok Jarot.
Andin pun menyanyikan beberapa lagu di hadapan Ahok dan pengunjung untuk menyemarakan suasana.
Masyarakat Pulau Panggang di Kepulauan Seribu menyambut kedatangan Anies Baswedan dengan alunan musik.
Anies menyampaikan visi, misi, dan harapannya atas Kepulauan Seribu.
Anies berjanji akan meningkatkan layanan kesehatan dengan menambah tenaga kesehatan.
Membangun rumah sakit bersalin, dan menyediakan ambulans terapung.
Arief Nasution, CNN Indonesia.
Rumah bersalinnya dilengkapi seluruh.